Berbisnis aksesori untuk hewan peliharaan ditekuni Freddy Lugina sejak 2017 lalu.
Terinspirasi dari kecintaan keponakannya kepada kucing,
Freddy memutuskan beralih profesi.
Dari seorang guru honorer menjadi pengusaha aksesori hewan peliharaan.
Saya memang sudah menjahit dari sebelum 2007.
Itu buka punya konveksi untuk seragam di tahun 2017.
Saya coba buat baju-baju kucing, baju-baju hewan.
Itu ya dasarnya dari keponakan sama kakak yang kasih usulan.
Tidak hanya pakaian, topi dan aksesori pendukung hewan peliharaan lainnya juga dijual Freddy.
Dalam sebulan, Freddy bisa meraup omset hingga 6 juta rupiah lewat penjualan secara daring.
Selain Freddy, ada lagi pelaku bisnis lain yang menekuni bidang usaha ini, yakni Dewi Femina.
Dewi menjual secara daring aksesori berupa pakaian dan syal bagi hewan peliharaan.
Seperti kucing, anjing, dan kelinci.
Aku produksi sendiri sekarang, tapi aku kerjasama sama penjahit lokal di berbagai daerah.
Jadi aku yang kasih ide desain ke mereka, nanti mereka yang polain, mereka yang jahitin.
Buat foto di Instagram, terus juga buat lucu-lucuan aja sih.
Karena kan kucing aku hitam tuh. Nah, dipakein warna yang kontras itu jadi kayak gemes banget.
Enggak sih, enggak aku pakai seharian.
Karena kan kasihan juga ya sama kucingnya, karena kita kayak memaksakan gitu apa yang seharusnya.
Yang nggak dia pakai gitu. Nah itu kan untuk foto doang atau kita mau ambil video baru aku pakai.
Habis itu aku copot lagi sih buat kenyamanan kucingnya sendiri. Memberikan aksesoris seperti
Baju kucing kepada hewan peliharaan Anda ini bisa menjadi pilihan untuk bermain bersama dengan hewan.
Peliharaan Anda. Namun demikian, menurut pakar kesehatan hewan Institut Pertanian Bogor, Anda
Perlu memastikan hewan peliharaan Anda aman dan nyaman mengenakan aksesoris yang Anda berikan.
Inesa Yuniza, Indra Raharja, Kabupaten Bogor.